Saya lagi stres banget, you know.
Atau kita belanja.
Aduh, I skip dulu ya. I got no money. My.
Gak bahaya tah?
Transaksi pembelian memang menjadi lebih mudah.
Semenjak adanya pay later.
Dan juga pinjaman online atau pinjol.
Milenial dan Gen Z merupakan kalangan
Yang memiliki hutang terbanyak pada 2020.
Nilai hutang online-nya saja mencapai 14,74 triliun rupiah.
Pada Januari 2020.
Ada 826 ribu rekening pinjaman aktif generasi muda.
Yang tidak lancar dari pinjol.
Sedangkan per Juli 2020.
Angka tersebut naik menjadi 1,16 juta rekening.
Pinjol paylater ini dipakai untuk apa sih?
Kalau aku biasanya pakai untuk belanja di e-commerce gitu ya.
Jadinya lebih mudah sih.
Kalau ngelihat temen sih rata-rata untuk kebutuhan kos ya.
Barang yang aku pengen beli.
Tapi pas itu belum ada uangnya.
Jadi pakai paylater.
aduh siapa ya
Siapa ya?
Bayar paylater sama pinjol, Pak. Belum.

Mbak, itu dompet kena pinjol. Belum punya uang kali ini beneran deh.
Kalau mbaknya nggak bisa bayar, mbaknya ikut saya aja.
Nah kan, kalau udah kayak gini.
Terus mau gimana?
Penunggakan bayaran akan tercatat di Sistem Layanan Informasi Keuangan.
Atau yang dikenal dengan BI Checking OJK.
Nantinya kita juga jadi sulit untuk mendaftar beasiswa.
Mencari pekerjaan, hingga mengajukan kredit pemilikan rumah.
Pinjol paylater harus bisa digunakan dengan bijak.
Misalnya, untuk kebutuhan pokok atau hal mendesak saja.
Jangan gara-gara FOMO atau YOLO ya.

mbak bayar dulu tangan
Ah, Mbak, bayar dulu utangnya.